Proses evakuasi berlangsung dramatis karena para penumpang harus menuruni tali tambang.
Sebelum diangkut menggunakan kapal nelayan dan speedboat milik tim SAR gabungan.
Anggota TNI AL, Polair, dan juga nelayan berupaya keras menyelamatkan penumpang yang ketakutan.
Hingga terjun ke laut dan naik ke atas KRI RE Martadinata, Kalkadet 6 dan Kalkadet 7.
Yang kebetulan tidak jauh dari lokasi kejadian.
Salah satu penumpang selamat mengaku awal mula kejadian kebakaran kapal motor Mutiara Timur 1.
Berasal dari dek parkir kendaraan yang kemudian membesar hingga membakar bagian belakang bodi kapal.
Kadet 6 berpapasan dengan KM Mutiara Timur 1 dalam kondisi sudah terbakar.
Kemudian Kalkadet 6 melaksanakan evakuasi semampunya, kemudian melaporkan ke Satgasla.
Yang kebetulan sedang melaksanakan kegiatan.
PAM VVIP G20. Kemudian Panglima Koarmada 2 selaku dan Satgaslam.
Memerintahkan KRI REM dan KRI SHN untuk melaksanakan membantu evakuasi KL Kadet.
Setelah menempuh perjalanan selama 8 jam, KRI RE Martadinata yang membawa 210 penumpang selamat.
Akhirnya tiba di Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi, Jawa Timur pada Kamis dini hari.
Selain itu, Kalkadet 6 membawa 21 penumpang dan Kalkadet 7 membawa 9.
Dari data manifest otoritas pelabuhan, tercatat sebanyak 258 penumpang berhasil diselamatkan.
Orang di antaranya dievakuasi ke Pelabuhan Lembar, Nusa Tenggara Barat.
Penumpang yang sudah selamat itu dievakuasi kembali ke Pelabuhan Tanjung Wangi.

Sebanyak penumpang.
258.

Sebagian besar korban selamat hanya mengalami mual dan langsung menjalani perawatan medis di posko TNI AL.
Yang berada di Pelabuhan Tanjung Wangi.
Namun ada 7 penumpang yang mengalami luka dan trauma.
Dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Blambangan untuk mendapatkan perawatan medis.
Selain didata dan diperiksa kesehatannya oleh petugas dari 15 puskesmas yang sudah siaga di Pelabuhan Tanjung Wangi,
Penumpang yang ingin pulang ke rumahnya dipersilahkan untuk segera pulang bersama keluarga yang menjemputnya.
Sedangkan penumpang yang masih bertahan disiapkan tempat istirahat di sejumlah tempat penginapan yang ada di sekitar Pelabuhan Tanjung Wangi.
Sementara itu, kapal Mutiara Timur 1 masih berada di tengah laut dan belum ditarik ke pinggir pantai.
Tim Liputan, CNN Indonesia.